Keras kepala sekali sih. Saya itu udah bilang, saya tidak tahu apa-apa tentang Lila. Tante, tunggu, Tante. Tante, saya minta maaf, Tante. Bukan bermaksud saya kurang ajar, Tante. Tapi Tante itu kan mamanya Lila. Masa Tante sama sekali tidak tahu sih Lila berada di mana? Sejak Lila meninggalkan rumah ini,
Saya tidak mau tahu apa-apa lagi tentang dia.
Mendingan ditanam sekarang nih pohon.
Biar besok nggak rame.
Bu Halimah.
Ya Allah, Ibu.
Kaget kirain siapa.
Kenapa, Bu, tumben?
Enggak, saya lihat kayaknya ibu sibuk banget.
Mau nanam apaan sih?
Ini saya mau nanam pohon rambutan, Bu.
Untuk penghijauan dan keindahan.
Tapi jangan lupa ya, nanti kalau udah berbuah,
Oh, tenang. Tapi kan tunggu berbuah kan, Bu?
Saya permisi dulu, Bu Halimah.
Aduh, berat deh.
selepas ini dia akhirnya
galah tidak mak
Gini aja.
Hah.
Dor.
Non. Maaf, Non.
Lo pikir lucu? Lihat dulu dong orang lagi ngapain kalau lo bercanda. Jangan seenak lo aja kalau mau ngapa-ngapain.
Pasti bebannya Nonila berat banget nih. Sampai nangisnya nggak berhenti-berhenti.
Ini semua gara-gara Satria. Gua nggak boleh biarin Satria enak-enakan. Sementara Nonila
Menanggung semuanya sendirian akibat perbuatan dia.
Nggak bisa. Satria. Makasih ya. Oh iya, sama-sama. Makasih ya. Selamat pagi, Pak Satria. Pagi. Ini ada titipan buat Bapak. Titipan buat saya? Iya, Pak. Makasih ya. Iya.
Tapi kok nggak ada alamat pengirimnya? Dari siapa ini? Iya Pak, saya juga nggak tahu Pak dari siapa.
Memang ada namanya.
Orang yang ngasih juga nggak ngasih tahu namanya siapa.

Apa mungkin perbuatan Gustaf? Tapi kalau bukan dia, kenapa dia berkali-kali bilang
Aku tidak bertanggung jawab? Apa semua ini ada hubungannya dengan Lila? Aneh banget. Apalagi keputusan
Lila untuk menjual Victory dan pindah keluar kota sangat mendadak. Aku nggak boleh tinggal diam nih.
Aku harus menyelidiki masalah ini sampai tuntas.
Aku bisa ngomong sebentar nggak sama kamu?
Tentang apa, Sat?
Waktu itu kan kamu sempat tanya ke aku soal Lila.
Tapi terus tiba-tiba kamu nggak jadi bicara.
Sebenarnya apa sih yang pengen kamu tanyakan ke aku?
Aku sempat curiga.
Kalau Mbak Lila itu.
Tapi ternyata aku salah kok.
Mbak Lila cuma lagi stres aja.
Soalnya tangannya kan sekarang nggak bisa dipakai buat motret.
Jadi dia makan terus.
Emang aku kadang-kadang suka on.
Wi, aku tinggal kamu ya.
Terima kasih ya, aku ada urusan penting.
Kok Satria jadi gitu ya?
Ibu senyum-senyum.
Ini Bu, coba lihat. Tuh, tuh. Coba lihat di situ.
Hutan. Saya tanam di situ, lebih indah kan?
Ampun, kirain apa?
Tanam pohon begitu aja bangganya minta ampun.
Aduh, biasa-biasa aja deh.
Bu Tanti ini nggak pernah menghargai kerja keras orang.
Begini nih, buat apa kerja keras?
Tukang kebun juga bisa kok lakuin itu.
Ya Allah, Bu, lain dong rasanya.
Ini kan saya nyangkul sendiri, menata sendiri.
Itu lebih puas, Bu, lebih puas rasanya.
Bu Tanti orang kaya sih, nggak pernah ngerjain sendiri.
Jadi begini kan.
Duh, ikan kejepit jadi nggak bersisik.
Ada apa sih ibu-ibu genit pagi-pagi udah berisik?
Ini nih Bu Halimah.
Hasil karya dia.
Bangganya minta ampun sampai senyum-senyum sendiri.
Kayak dikasih emas batangan.
Aku kan udah bilang berkali-kali.
Jangan nanam pohon sialan itu di situ.
Aduh, saya teh nggak ngerti dengan jalan pikiran Bu Indi.
Emang kenapa kalau saya tanam di situ?
Kan lebih bagus.
Coba ibu lihat tuh, tuh.
Lebih asri, lebih indah.
Gak usah marah-marah kayak gitu deh, Indi.
Tidak bisa ya tidak bisa.
Kamu nemuin sesuatu nggak di sana?
Emangnya Tante Indi nanam apaan di sana?
Kok kelihatan takut banget?
Tante bukan takut, tapi.
Nanti kalau Ibu Halimah kena cacing-cacing di tanah.
Terus cacingnya nanti kena kuku.
Terus nanti dia pegang-pegang barang di sini.
Nanti kita semua cacingan.
Suka berlebihan deh.
Kalau cacing mah saya udah biasa.
Ya banyak atuh di situ.
Lihat mukanya yang oon itu.
Kayaknya si Halimah benar-benar nggak ngerti apa-apa.
Berarti surat wasiat yang asli itu sekarang udah ketimbun pohon.
Biar hancur sekalian.
Kok senyum-senyum sendiri gitu sih?
Jadi khawatir sama cacing.
Udah, jangan sebut-sebut cacing.
Saya juga geli sama cacing.
Waktu itu aku sempat curiga kalau Mbak Lila itu.
Jangan-jangan Lila memang betul-betul hamil karena apa yang kami lakukan malam itu.
Tapi kalau betul begitu, kenapa dia nggak ngomong?
Gimana pun caranya, aku harus temui dia.
Ampun, kamu tuh keras kepala sekali sih.
Saya itu udah bilang, saya tidak tahu apa-apa tentang Lila.
Tante tunggu, Tante.
Tante, saya minta maaf, Tante.
Bukan bermaksud saya kurang ajar.
Tapi Tante, itu kan mamanya Lila.
Masa Tante sama sekali tidak tahu sih Lila berada di mana?
Sejak Lila meninggalkan rumah ini.
Saya sudah anggap dia udah bukan anak saya lagi.
Dan saya tidak mau tahu apa-apa lagi tentang dia.
Bahkan dengar namanya pun saya tidak sudi.
Kemarin sih dia sempat tinggal sebelah rumah saya.
Tapi sekarang udah pindah.
Dia sempat bilang sama saya dia mau keluar kota.
Mau keluar kota.
Kalau Mas punya informasi tentang keberadaannya Lila.
Ini kartu nama saya.
Kalau gitu saya permisi dulu, Mas. Terima kasih.
Katanya ini enak.
Wi, ayo coba.
terima kasih carry
Gue kepedesan.
Kenapa, Wi?
Gimana? Bumbunya juga nggak resep.
Kalau gitu enakan punya.
Mang Dadangnya di kampung kita ya.
Gepuknya Mang Dadang enak banget ya, Bu.
Udah jadi kangen.
Jadi kangen pulang kampung ya, Wi.
Udah kayak apa kampung kita sekarang ya, Wi?
Gimana kalau kita pulang kampung aja, Bu?
Kamu pengen pulang kampung?
Gak apa-apa tuh, Bu.
Kalau cuma sebentar mah.
Terus kandungannya gimana?
Bisa nggak jaganya?
Ya pasti aku bisa jaga diri.
Aku pasti hati-hati banget.
Kamu gak usah khawatir ya.
Ya udah ya aku izinin.
Cuman harus ada satu orang yang jagain kamu terus ya.
Karena aku nggak bisa ikut.
Tapi janji dijaga kandungannya.

ya turun turun semua
Ini kampungnya kakak.
aduh gak boleh kakak
Neng Dewi, Bu?
Meni geulis pisan ayeuna.
Aduh, aduh, nuhun. Atuh nya heueuh.
Tuh Neng Dewi teh geulis.
Pan sekarang teh jadi istrinya orang kaya.
Di Jakarta Neng Dewi teh.
Aduh, itu Neng Dewi.
Sudah berapa bulan kandungannya?
Aduh, ini sudah gede.
Mau lahir di sini, di kampung.
Ah, enggak, ini Pisang seger nih.
Nonila pasti senang banget.
Gua baru petik dari pohon.
neng ya ya

Ada apaan tuh?
Oh, itu Neng Dewi baru datang dari Jakarta.
Sampai jumpa.